Pelanggaran kesepakatan perekrutan pekerja yang ditandatangani oleh kedua negara. Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Malaysia, Pak Hermono. Selamat malam, Pak. Selamat malam, Pak Maifri. Ya, semoga dalam kondisi sehat, Pak Hermono. Pak Hermono, langsung saja ini ketika kita membahas bagaimana kemudian Indonesia menyetop pengiriman pekerja migran Indonesia ke Malaysia, kita harus bahas juga poin perjanjian apa saja sih Pak memangnya yang dilanggar dan kemudian berpotensi menjadi celah-celah eksploitasi bagi pekerja migran Indonesia, pahlawan devisa kita.
Jadi dengan Malaysia terus melakukan perekrutan pekerja rumah tangga.
Dengan sistem online dengan melakukan konversi visa turis atau visa kunjungan menjadi visa kerja, maka ini dengan sendirinya melanggar seluruh MOU, ketentuan-ketentuan MOU.
Karena dalam MOU itu jelas ya, tegas bahwa perekrutan untuk pekerja domestik itu hanya melalui satu kanal, yaitu sistem one channel system.
Jadi begitu channel ini tidak digunakan.
Untuk perekrutan pekerja sektor domestik, maka otomatis seluruh pasar, seluruh term and condition dalam MOU itu dilanggar seluruhnya.
Itu otomatis karena mereka seluruhnya tidak melaksanakan MOU secara keseluruhan ya.
Oke, oke. Ketika kita bicara kemudian tentang bagaimana kemudian respon dari Malaysia menindaklanjuti ini.
Dinyatakan bahwa mungkin akan juga merekrut pekerja.
Migran begitu dari Bangladesh salah satunya, dan tidak masalah ketika memang Indonesia tidak atau menyetop pengiriman sementara bagi PMI ke Malaysia begitu.
Sejauh ini bentuk komunikasinya perkembangannya seperti apa Pak dengan pemerintah atau otoritas Malaysia?
Jadi kalau misalkan Malaysia mau merekrut dari negara lain, itu hak Malaysia, silakan saja.
Kan kita juga tidak bisa melakukan.
Tapi Malaysia juga tidak bisa melarang Indonesia untuk tidak mengirimkan.
Tetapi yang menjadi dasar, Mbak Maifi, kesempatan kerja itu tidak bisa di trade off.
Tidak bisa ditukar dengan martabat bangsa, dengan dignity bangsa.
Kalau Malaysia jelas-jelas sudah mengkhianati apa yang dia sepakati di depan presiden kita.
Maka apa pun cost-nya kita tidak bisa terima itu.
Jadi kalau misalkan Malaysia mau ngambil dari lain ya silakan.
Dari dulu juga boleh-boleh aja.
Kenapa kok dari dulu nggak ngambil?
Dari Bangladesh atau dari mana.
Kenapa kok dari Indonesia?
Jadi kita tahu lah ya.
Ini saya udah khatam.
Tenang-tenang aja ya.
Tapi yang itu yang lebih yang penting ya.
Jadi kita juga harus melihat dalam hubungan bilateral ini.
Jangan menganggap bahwa Indonesia lebih butuh Malaysia.
Kita juga bisa mengklaim Malaysia juga butuh Indonesia.
Jadi jangan menang-menangan lah seolah-olah Indonesia kalau nggak ada Malaysia.
Gitu, nggak ada itu, nggak ada cerita gitu-gitu ya.
Kita tahu lah yang begini-gini. Ya.
Pak Dubes, sebelum kemudian ada tindakan tegas begitu dari pemerintah Indonesia dalam hal ini melakukan penghentian pengiriman sementara begitu.
Bagi pekerja migran Indonesia ke Malaysia.
Sebelumnya sudah ada komunikasi belum, Pak, yang dilakukan atau mungkin diskusi terkait dengan pelanggaran poin-poin dalam MOU?
Seperti yang Bapak sebutkan tadi ya, di pasal 3 poin C begitu dari MOU ini dilanggar.
Nah, setelah adanya pelanggaran tersebut,
Apakah kemudian sempat ada komunikasi sampai sebelum akhirnya tindakan tegas dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Jadi waktu itu kan sebetulnya kita sudah sampaikan secara informal.
Dan sebetulnya surat saya keluar ke Menteri Sumber Daya Manusia setelah berkoordinasi dengan Jakarta.
Saya sudah ingatkan.
Pak Menteri, ini kan terjadi pelanggaran, gimana?
Tapi ya gimana lah, ya, biasa lah ya.
Karena memang kita tahu di sini ada.
Ketidaksinkronan kebijakan antara Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Dalam Negeri. Ya.
Lalu Pak Menteri Saravanan minta.
Pak Dubes, tolong kirim surat saja deh ya secara resmi supaya kita bisa angkat ini ke sidang kabinet.
Oke, saya kirim suratnya.
Kemudian hari ini saya baca berita ya.
Saya beri berita pernyataan dari Perdana Menteri Ismail Sabri yang meminta Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia.
Segera menyelesaikan masalah ini dengan Indonesia.

Tahu ada instruksi dari Perdana Menteri yang saya baca hari ini.
Ya, kita tunggu saja bagaimana mereka akan merespon concern kita ya.
Kita masih menunggu lah.
Memang kita masih akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Artinya untuk ke depannya berlaku sejak 13 Juli lalu ya Pak ya.
Hingga berarti belum diputuskan batas waktu sampai kapan?
Ini akan di stop begitu?
Batas waktunya sampai Malaysia punya komitmen untuk melaksanakan MOU.
Karena kalau tidak melaksanakan MOU ya what is the point?
Kenapa? Buat apa kita punya MOU yang ditandatangani di depan presiden gitu kan?
Kalau mereka tidak ada komitmen ya mungkin kita harus bahas lagi apakah mereka mau membatalkan.
Apakah mau mengamandemen?
Kan dalam MOU itu sudah ada artikel-artikel.
Yang memungkinkan salah satu pihak untuk melakukan amandemen.
Melakukan penundaan.
Ataupun bahkan mau penghentian.
Silakan saja mau opsi mana yang dipilih ya.
Kita akan mengikuti saja apa yang menjadi respon dari Malaysia.
Semua boleh kok.
Dalam MOU itu dibolehkan untuk melakukan penundaan, penghentian, ataupun amandemen.
Pak Dubes, kita akan kemudian berfokus.
Kita akan lebih dalam lagi membahas tentang bagaimana.
Kemudian sistem yang dilanggar begitu ya.
Dari MOU yang ada ini yang dilakukan oleh otoritas Malaysia.
Dengan menggunakan sistem rekrutmen online begitu.
Salah satunya untuk pekerja rumah tangga.
Ini dikhawatirkan atau membuat pemerintah Indonesia geram.
Karena memang ditakutkan akan terjadi eksploitasi.
Akan terjadi human trafficking di situ.
Kalau kita bicara soal sistemnya.
Seberapa kemudian besar ya Pak ya?
Menakutkannya sistem ini memberi celah akan.
Adanya eksploitasi bagi pekerja migran Indonesia?
Seperti apa Pak kondisinya?
Yang mereka gunakan sekarang.
Yang pasti kita tidak punya informasi sama sekali.
Tidak ada informasi sama sekali.
Siapa pekerja kita, siapa majikannya, berapa dibayar.
Di mana rumahnya, apakah gajinya sudah dibayar apa belum.
Kita tidak tahu sama sekali.
Dan yang kita tahu ya.
Banyak sekali kasus-kasus yang kita tangani.
Itu adalah dampak dari sistem ini.
Karena ini membuka celah.
Satu, membuka celah terjadinya perdagangan manusia.
Karena kan siapa saja boleh ngirim tuh.
Orang ngambil dari kampung-kampung langsung dijual ke Malaysia. Ya.
Kemudian juga membuka celah terjadinya eksploitasi.
Karena kita tidak tahu sama sekali.
Tidak ada data sama sekali.
Yang kita pastikan, yang kita tahu.
Malaysia itu kan dalam laporan.
Itu masuk dalam tier.
3, itu tier yang paling rendah tuh.
Nggak ada yang lebih rendah dari tier 3.
Nah, sekarang ini dalam minggu depan.
Akan keluar lagi report dari US State Department.
Mengenai Malaysia ataupun negara-negara lain.
Kita lihat saja apakah Malaysia sudah naik kelas.
Menjadi tier 2 atau tier 2 watchlist.
Atau masih tetap di kelas bawah, ya kita lihat saja.
Kasus-kasus perdagangan orang di sini sangat marak.
Itu sebabnya Malaysia masuk dalam tier 3.
Yang pasti kasus kerja paksa di Malaysia itu juga banyak.
Sampai Malaysia mengeluarkan rencana aksi nasional.
Untuk menghentikan kerja paksa.
Ini kan artinya Malaysia juga mengakui.
Bahwa praktek kerja paksa itu ada di sini.
Itu juga sebabnya beberapa perusahaan Malaysia.
Juga kan kena ban di Amerika, di Kanada.
Karena tuduhan melakukan kerja paksa terhadap para pekerjanya.
Jadi ini yang menjadi persoalan.
Secara data temuan sejauh ini, Pak,
Karena kan memang yang sudah ke depannya ini.
Memang sudah di stop sementara begitu.
Tapi sebelumnya ada beberapa yang mungkin sudah melalui proses.
Yang kemudian berpotensi untuk ada human trafficking.
Ada pula eksploitasi begitu.
Ada temuan data-data mungkin, Pak?
Yang dihimpun oleh pemerintah Indonesia?
Jadi yang
Kita tahu.
Yang sudah direkrut melalui sistem online ini.
Sejak 2018 itu kan sekitar 7.500-an ya.
Selama ini banyak yang kasus-kasus kita tangani.
Justru yang melalui sistem ini.
Bahkan untuk yang baru saja nih ya.
Baru 2 hari, 3 hari yang lalu.
Itu ada 7 orang ya.
Yang lari ke KBRI karena direkrut melalui sistem ini.
Dan mereka diminta.
Mereka minta perlindungan ke KBRI.
Jadi ini banyak sekali kasus-kasus yang terjadi.
Karena sistem perekrutan yang tidak termonitor oleh kita.
Banyak kasus-kasus terjadi karena kita tidak tahu kontrak kerjanya seperti apa.
Yang tahu setelah mereka bermasalah.
Baru mereka minta pertolongan KBRI.
Tapi jumlahnya banyak.
100, 200. Jadi kita bicara ribuan lah ya.
Dan memang ya keberadaan pekerja migran Indonesia.
Sebagai pahlawan devisa ini.
Memang peran negara, tugas negara.
Diatur dalam undang-undang untuk melindungi ya Pak ya.
Terakhir Pak Hermono.
Ketika kita bicara soal penyetopan pengiriman sementara pekerja migran Indonesia ke Malaysia.
Ini juga pasti akan berdampak bagi pekerja Indonesia yang ada begitu.
Sejauh ini komunikasinya dengan Kementerian Luar Negeri.
Seperti apa, Pak?
Untuk kemudian tetap bisa mengakomodasi kebutuhan dari para pekerja migran Indonesia ini?
Kita selalu koordinasi dengan Kementerian Tenaga Kerja.
Kementerian Luar Negeri.
Dan kita sebetulnya juga sudah buat kalkulasi lah ya.
Ya tentu ini akan tergantung seberapa lama.
Semakin lama tentu dampaknya semakin besar.
Tapi dampak semakin besar bukan hanya untuk Indonesia.
Tapi juga dampak semakin besar juga Malaysia juga kan begitu.
Tetapi kita sudah kalkulasi.
Insya Allah ini dampaknya tidak terlalu besar.
Karena yang kita moratorium itu kan yang permohonan baru.
Sementara yang sudah berproses.
Itu kita bolehkan untuk melanjutkan prosesnya.
Karena juga kita tidak ingin merugikan mereka lah ya.
Jadi ini ada sekitar 5 ribuan.
Saya kira ini bisa melanjutkan prosesnya.
Baik, yang pasti tadi Anda menyatakan, menyampaikan bahwa update-nya.
Perdana Menteri Malaysia ini juga sudah memerintahkan ya Pak ya.
Untuk bisa menyelesaikan masalah pekerja migran Indonesia ini.
Sudah menginstruksikan kepada menteri-menterinya.
Untuk bisa menemukan solusi dari adanya permasalahan ini.
Kita akan tunggu nanti update-nya seperti apa.
Terima kasih banyak Pak Hermono.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Malaysia.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak.
Terima kasih, Mbak Mevri.